Ya, untuk kesekian kalinya teror bom terjadi di gereja yang ada di Indonesia.
Tim Litbang CNN Indonesia mencatat paling tidak ada 3 teror bom yang terjadi dalam kurun waktu 5 tahun terakhir.
Selain teror bom di Medan, Sumatera Utara yang terjadi pada pagi tadi.
Kita akan lihat kembali apa saja teror bom yang terjadi di gereja di Indonesia tanggal 25 September 2011.
Ledakan bom ini terjadi di Desa Kepunton, Solo, Jawa Tengah.
Ledakan terjadi saat ibadah kebaktian baru saja selesai dan jemaat sedang keluar gereja.
Akibat ledakan ini ada satu orang diduga pelaku ini tewas dan belasan lainnya luka parah.
Dan diduga korban tewas adalah pelaku pengeboman yang menyamar sebagai jemaat gereja.
Kalau tadi kita lihat di Solo, Jawa Tengah, kita coba beralih ke Pulau Sulawesi.
Tepatnya pada tanggal 10 Februari 2013, dua gereja di Makassar, Sulawesi Selatan dilempari bom molotov oleh orang tak dikenal.
Gereja tersebut adalah Gereja Toraja Mamasa, Jemaat Jordan, dan Gereja Tiatira Malengkeri di Makassar.
Akibatnya ini bom molotov terjadi dua kali pada pukul 4 pagi waktu setempat dan akibatnya pintu kayu dan juga keset di pintu depan gereja terbakar.
Satu jam sebelumnya, gereja Tiatira Malangkeri juga dilempari bom molotov dan tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini karena belum ada jemaat yang datang ke gereja.
Namun ini terjadi di hari yang sama hanya sekitar selang 1 jam.
Dan kita lihat lagi pada tanggal 15 Juli 2016, satu bulan lalu tepatnya, di tanggal 15 Juli, Gereja Kristen Injil Kerajaan Holy Stadium Semarang, Jawa Tengah juga mendapat ancaman bom dari orang tak dikenal.
Salah satu petugas gereja menemukan kotak merah terlilit kabel dan ini terletak di pintu keluar gereja.
Barang diduga bom tersebut kemudian dijinakan oleh tim Jihandak Polda Jawa Tengah di depan gereja.